Ya, Anda kembali bersama kami di Good Morning.
Kita ke informasi ini mengenai penahanan Ahmad Dhani.
Yang tentu apa namanya membuat anak-anaknya tentu kangen begitu ya, rindu.
Nah, ini lama tidak bertemu dengan ayahnya karena dipindah ke rutan kelas 1 Surabaya.
Di Desa Medaeng, Ahmad Al-Ghazali alias Al, putra sulung Ahmad Dhani.
Kamis siang menjenguk sang ayah.
Didampingi sejumlah kerabat dan simpatisan Ahmad Dhani.
Al sempat kesulitan masuk ke dalam rutan.
Karena dihadang belasan awak media dan sejumlah pengunjung rutan yang ingin menyapanya.
Al akhirnya berhasil masuk ke dalam rutan setelah petugas keamanan rutan menjemput di halaman depan rutan.
Al berada di dalam rutan sekitar 1 jam.
Di hadapan belasan awak media yang menunggu.
Al menyanyikan lagu Hadapi Dengan Senyuman yang diciptakan Dhani.
Al menyanyi sebagai bentuk kebanggaannya.
Atas kondisi ayahnya yang tetap tegar dalam menghadapi proses hukum.
Ya, walaupun Hah? Jangan deh, jangan deh.
Walaupun ayah ini terzolimi 30 hari ditahan tanpa sebab.
Tapi ayah tetap kuat dan sabar.
Dan itulah saya bangga sama ayah, tetap kuat dan nggak ada sedih sama sekalipun.
Dan saya juga tetap mensupport ayah saya.
Dan semoga semua.
Akan berjalan dengan lancar.